Golkar, PAN, dan P3 membentuk Koalisi Indonesia Bersatu untuk mempersiapkan diri pada pemilu yang akan datang.
Koalisi pertama yang dibentuk jelang pemilu 2024 ini disebut sebagai komitmen untuk mengakhiri sengketa politik dan menjadi arah baru Indonesia.
Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Dan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Suharso Monoarfa bertemu di salah satu rumah makan di Jakarta pada Kamis 12 Mei 2019.
Usai pertemuan, Airlangga mengatakan bahwa Koalisi Indonesia Bersatu yang dibentuk sudah melalui kajian mendalam.
Koalisi ini adalah koalisi parpol pertama sejak tahapan pemilu akan dimulai pada Juni nanti.
Erlangga dan Suharso Monoarfa berkomitmen bahwa kerja pemerintahan Presiden Joko Widodo tetap akan diselesaikan secara profesional.
Pertemuan ini tentu akan mendorong bahwa tiga partai ini akan bekerja sama bersama atau akan bersatu.
Bersatu itu sendiri berarti adalah beringin, matahari, dan Baitullah.
Kita melihat bahwa ke depan kita ingin membangun budaya politik baru.
Di mana budaya politik baru itu dijalankan.
Dengan kerjasama yang berjenjang dan bertahap.
Di mana kerjasama ini tidak dilakukan secara terburu-buru.
Tetapi dari hasil kajian yang mendalam.
Dan tentunya ini akan baik untuk menopang dan mendukung program yang dilakukan oleh pemerintahan hari ini.
Dan tentunya kita akan bekerja sama ke depan untuk mengawal agenda-agenda politik ke depan.
Termasuk dalam pemilu nanti di 2024.
Sementara Partai Amanat Nasional adalah partai koalisi pemerintah terakhir.
Yang mendekat ke kubu koalisi PDI Perjuangan untuk mendukung Presiden Joko Widodo.
Dengan bergabungnya PAN, koalisi pemerintah semakin solid.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan berharap koalisi ini akan mengakhiri sengketa politik yang bernada negatif.
Saat PAN berada di luar koalisi PDI Perjuangan.
kita berharap pan akan berakhir
Kita sudah 20.
4 tahun reformasi.
Dua kali pemilu terakhir itu kita punya pengalaman sukses.
Tetapi juga punya dampak yang kurang baik.
Oleh karena itu kami melakukan pertemuan.
Kita melihat kejadian pemilu beberapa kali yang baik untuk kita lanjutkan.
Tapi yang kurang pas kita akan perbaiki.
Bangsa kita ini bangsa besar, negara besar, saudara-saudara.
Tidak mungkin diurus ini.
tidak mungkin diurusin sendiri
Perlu kebersamaan, perlu ada politik gagasan.
Koalisi Indonesia Bersatu yang dibentuk oleh Golkar, PAN, dan P3 ini akan dipastikan telah memenuhi ambang batas pencalonan presiden.
Secara perolehan suara sah nasional pada pemilu 2000.
Raff Raff Kahfi, Fikri Adin, Jakarta.